Ibu angkat dari pelaku penyiksaan tiga anak di Makassar, Sulawesi Selatan ditetapkan sebagai tersangka.
Memey mengaku melakukan kekerasan terhadap ketiga anak angkatnya hanya untuk mendisiplinkan mereka sejak kecil.
Meme menjadi tersangka atas kasus kekerasan dan penelantaran ketiga anak angkatnya di sebuah ruko di kawasan Panukukang di Makassar, Sulawesi Selatan.
Polisi menetapkan status tersangka berdasarkan sejumlah bukti, di antaranya keterangan korban, hasil visum, hingga olah tempat kejadian perkara.
Menurut polisi, motif tersangka melakukan kekerasan adalah soal ekonomi.
Ketiga anak angkatnya menjadi pelampiasan karena ia sedang terhimpit masalah ekonomi.
Meme pun mengaku kekerasan yang dilakukannya sebagai bentuk pembinaan terhadap anak.
Selain menemukan bukti untuk menjerat pelaku, polisi bersama Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak P2TP2A Makassar juga menyebut tempat tinggal ketiga anak tersebut tak layak.
Polisi menemukan ketiga anak angkat Meme tinggal bersama sejumlah binatang.
Sementara itu, Wali Kota Makassar juga telah berkunjung ke kantor P2
TP2A untuk melihat kondisi tiga anak yang menjadi korban.
Kasus penyiksaan anak ini menjadi peringatan bagi seluruh warga Makassar.
Hingga saat ini, tiga anak korban penyekapan masih membutuhkan pendampingan secara psikologis untuk menghilangkan trauma yang didapatkan selama disiksa oleh pelaku.
Ibnu Munsir, Makassar.